Pemerintah akhirnya mengizinkan masyarakat mudik Lebaran tahun ini.
Sekitar 85 juta orang diprediksi bakal melakukan perjalanan.
Terselip kekhawatiran dari Presiden Jokowi akan terjadi kemacetan parah.
Bagaimana pihak terkait berupaya untuk mencegahnya?
Saya akan bahas pada malam hari ini melanjutkan tadi diskusi bersama dengan pihak Jasa Marga.
Ini saya bersama dengan Kombes Pol Edi Junaidi, Kabag Ops Korlantas Polri.
Selamat malam Pak Edi, apa kabar?
Selamat malam, Mas Rat.
Selamat malam Mbak Vela, apa kabar?
Selamat malam, Mas Reinhardt. Kabar baik.
Saya langsung ke Pak Edi terlebih dahulu dari Korlantas.
Sudah disampaikan juga Pak bahwa proyeksi puncak mudik ini diperkirakan 28 sampai dengan 30 Mei.
Ada skema one way dan juga ganjil genap yang akan diterapkan untuk mengantisipasi kepadatan arus mudik.
Persisnya akan seperti apa penerapan skema dua skema ini, Pak Edi?
Baik, Mas Rehat. Jadi dua skema ini nanti akan berjalan beriringan.
Di mana pelaksanaan one way nanti lokasinya untuk mudik dari kilometer 47 Tol Cikampek.
Sampai dengan nanti di kilometer 414 gerbang tol.
Jadi nanti beriringan atau bersamaan.
Di mana dilakukan one way, di situ juga skema ganjil genap dilaksanakan.
Oke, jadi skema itu akan diterapkan secara bersamaan.
Artinya ini sudah disampaikan kepada masyarakat, disosialisasikan.
Pak Edi, bagaimana kemudian kebijakan kebijakan ini akan diterapkan nanti?
Baik, ini sudah disosialisasikan.
Begitu kemarin ditandatangani oleh Bapak Kakor Lantas bersama Bapak Dirjen Perhubungan Darat dan Dirjen.
Bina Marga di Kementerian Perhubungan.
Begitu ditandatangani langsung beliau menyampaikan press release.
Sehingga masyarakat sudah banyak yang tahu ini, Mas Renhat.
Jadi kami hanya memantapkan aja informasi-informasi ini.
Untuk masyarakat lebih paham lagi dan nantinya taat pada aturan yang sudah dikeluarkan.
Oke, baik. Pak Edi, ada kekhawatiran dari Presiden Jokowi yang disampaikan berulang kali bahwa
Akan ada kemacetan total saat mudik Lebaran.
Jika tidak ada rekayasa lalu lintas.
Ataupun kesiapan dalam.
Mengatur lalu lintas di mudik Lebaran tahun 2022 ini.
Ada tantangan yang cukup berat pada jalur darat.
Selain kemudian ada dua skema tadi itu.
Apalagi yang disiapkan atau bagaimana kesiapan dari Korlantas, Pak?
Untuk bisa mencegah, mengantisipasi kemacetan yang dikhawatirkan oleh Presiden?
Baik, jadi kita memang harus mengintervensi, Mas Reinhardt.
Dengan adanya apa namanya prediksi apa namanya.
Pemudik yang akan lewat di jalur transportasi darat.
Ini kita sudah harus mengintervensi pelaksanaan mudik itu sendiri.
Kita sudah menentukan rangka-rangka rekayasa.
Itu yang pertama dengan pengalihan arus.
Dengan buka tutup yang tadi disampaikan mungkin dari Jasa Marga yang ada di rest area.
Ya, termasuk nanti yang kita lakukan juga dengan kontraflow one way.
Dan kita memang harus mengintervensi juga dengan ganjil genap.
Mudah-mudahan ini juga nantinya akan.
Termasuk juga himbauan pemerintah yang terakhir.
Himbauan juga dari Bapak Presiden.
Itu untuk mudik lebih awal.
Sehingga tidak terjadi kepadatan atau penumpukan.
Kendaraan pada tanggal yang telah ditentukan.
Yaitu puncaknya mudik tanggal 28 sampai dengan tanggal 30.
Ada pun kegiatan-kegiatan lain.
Mas Renat, perlu kami sampaikan.
Yaitu kita akan melakukan penjagaan.
Nanti dengan personil.
Yaitu pagar betis ya.
Pengaturan oleh tim-tim URE.
Sudah kita persiapkan.
Patroli juga kita persiapkan ya.
Termasuk juga nanti bagaimana kita memainkan media.
Manajemen media untuk sosialisasi dan informasi.
Termasuk juga kita secara terus menerus ini sampai dengan sekarang.
Tadi Bapak Kakor Lantas juga bertemu dengan Kementerian Perhubungan.
Melakukan kemitraan dengan stakeholder terkait.
Kita juga akan menempatkan pos pengamanan dan pos pelayanan serta pos terpadu.
Tentunya yang ada di tol maupun yang ada di arteri.
Selanjutnya terakhir kita juga menyiapkan sistem emergensi.
Ini yang harus kita persiapkan.
Adanya pos kesehatan, tenaga medis, ambulan, pemadam kebakaran, bengkel, tempat istirahat.
Maupun nanti untuk pengamanan pom bensin.
Ya, pom bensin mobil.
Ini sudah disepakati dengan pihak Pertamina.
Mbak Vela, sudah banyak sebenarnya skema antisipasi yang dibuat oleh
Oleh Korlantas, oleh Kementerian Perhubungan, Jasa Marga juga tadi.
Mengantisipasi hal hal yang tidak diinginkan.
Termasuk soal kemacetan yang dikhawatirkan oleh Presiden Joko Widodo.
Menurut Anda, kebijakan-kebijakan ini apakah sudah cukup bisa mengantisipasi ancaman kemacetan parah di mudik Lebaran?
Terima kasih, Mas Reinhardt.
Sebenarnya yang paling utama adalah bagaimana kita bisa melakukan mudik secara efisien gitu.
Dengan cara sebenarnya penggunaan angkutan umum dimaksimalkan.
Jadi kapasitas angkutan umum itu diperbanyak.
Tapi selain itu, kenapa kita banyak melihat bahwa masyarakat kita saat ini.
Jadi sebenarnya hal ini tuh tidak hanya terjadi mungkin ke depan pada saat mudik Lebaran nanti.
Tapi mudik-mudik Lebaran tahun lalu bahwa masyarakat suka menggunakan kendaraan pribadi untuk bisa mudik Lebaran.
Kenapa hal itu bisa terjadi?
Transportasi di daerah asal itu masih kurang.
Jadi saya mau mudik ke kampung gitu, mungkin dari Jakarta paling ke Jawa Tengah atau Jawa Timur.
Menggunakan kendaraan pribadi karena di sana tidak ada angkutan umum gitu.
Kalau saya mau bersilaturahmi ke keluarga gitu.
Jadi encouragement untuk masyarakat menggunakan kendaraan umum itu juga dibarengi dengan penyediaan angkutan umum.
Di daerah tujuan gitu.
Jadi masyarakat akan mempunyai opsi untuk melakukan mobilitas di daerah tujuan.
Jadi mungkin inilah saatnya pemerintah pusat bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Tidak hanya nanti memikirkan apa namanya mudik Lebaran bareng gitu.
Mungkin dari Jakarta sampai ke Jawa Tengah atau Jawa Timur.
Tapi bagaimana mereka bisa melakukan mobilitas di daerah sekitar juga.
mungkin penyediaan angkutan umum
Angkutan sementara pada saat orang banyak mudik.
Di titik titik yang menjadi tujuan orang mudik itu bisa juga dilakukan.
Itu yang pertama.
Saya sudah mengapresiasi antisipasi dari pemerintah.
Lalu ada traffic management seperti ganjil genap.
Kemudian arus satu arah tadi.
Kemudian juga yang perlu dilakukan mungkin jam operasional waktu perjalanan gitu.
Tadi sudah disampaikan juga.
Adanya himbauan untuk mudik pada awal atau mungkin akhir gitu.
Bukan pada saat jam-jam puncak.
Tapi perlu diperhatikan juga bahwa monitoring itu selalu perlu dilakukan.
Terutama pada titik-titik yang bisa nanti mengakibatkan kemacetan gitu.
Pada titik-titik simpang atau mungkin pada pintu-pintu tol.
Itu juga perlu sering dimonitor.
Kantor.
Karena area-area tersebut yang juga bisa mengakibatkan kemacetan panjang gitu.
Seperti mungkin nanti pembukaan tol gitu.
Ada informasi titik tertentu secara live kepada para pemudik.
Dan tadi dengan adanya ganjil genap dan satu arah,
Mungkin dengan ganjil genap.
Kita juga harus memberikan alternatif pilihan kepada pemudik gitu.
Jadi kita tidak hanya melarang saja.
Karena kita juga tidak mau mengurangi antusiasme orang untuk bertemu dengan keluarganya.
Karena mungkin sudah lama tidak bertemu.
Jadi disediakan mungkin transportasi umum alternatif tadi.
Jadi walaupun ada ganjil genap.
Tapi ada alternatif bagi pemudik yang memang nanti terhalang oleh sistem ganjil genap tadi.
Oke, jadi selain ganjil genap ya.
Anda mengusulkan kepada pihak terkait atau pemerintah untuk menyiapkan alternatif yang lain.
Ini dengan transportasi umum.
Apakah kemudian Anda melihat ada opsi yang lain lagi, Mbak Vela?
Selain menyiapkan alternatif transportasi umum.
Atau memang cukup sulit untuk menyiapkan opsi opsi ini di tengah prediksi atau euforia masyarakat?
Yang sudah dikatakan juga oleh Presiden bahwa jalur darat ini cukup menguras keringat.
Ini cukup berat tantangannya.
Sebenarnya yang paling favorit itu adalah kereta api.
Tapi mungkin seperti teman-teman kantor saya itu jauh-jauh hari.
Itu tiket kereta itu sudah habis.
Mungkin kapasitas kereta juga ke depannya bisa ditingkatkan.
Atau mungkin kapasitas jalur udara itu juga bisa jadi salah satu alternatif untuk mudik.
Tapi memang yang paling affordable gitu.
Itu memang menggunakan jalur darat.
Dengan menggunakan bis atau mungkin berkendaraan sendiri.
Oke, saya kembali ke Pak Edi.
Pak Edi, Presiden mengimbau untuk mudik lebih awal.
Apakah mungkin Pak Edi ada pergeseran puncak arus mudik?
Tidak kemudian di tanggal 28, tapi justru bisa mundur mungkin sebelum tanggal 28.
Itu sudah masuk perhitungan, Pak?
Ya baik, sudah gini.
Mas Renat, kita sudah berhitung dengan terkait ya, berkaitan dengan prediksi puncak.
Kita tetap menentukan prediksi puncak itu pada tanggal 29 dan 30.
Bahwa mudik lebih awal itu akan minimalisir daripada kepadatan ya pada saat waktu puncak yang telah diprediksi.
Termasuk juga apa pun, apa namanya, kalaupun nanti ada kepadatan itu diharapkan tidak akan berdampak luas.
Kita break dulu Pak Edi dan juga Mbak Vela.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Saya akan juga tanya ke Pak Edi nanti bagaimana dengan titik-titik kepadatan ini ada di mana saja.
Dan bagaimana mengantisipasi di titik titik kepadatan yang sudah diprediksi oleh kepolisian.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masih membahas skenario cegah macet parah mudik Lebaran 2020.
Ada Pak Kombes Pol Edi Junaidi, Kabag Ops Korlantas Polri, dan juga Mbak Vela Sufa dari Direktur Institute for Transportation and Development Policy.
Saya kembali ke Mbak Vela terlebih dahulu.
Mbak Vela, ada kebijakan atau imbauan dari Menhub ya yang mengatakan kalau terjadi kemacetan 1 km.

Saya sudah konfirmasi ke Jasa Marga.
Jasa Marga mengatakan akan memaksimalkan supaya tidak terjadi apa yang dikhawatirkan tersebut.
Menurut Anda apakah memang ini kebijakan yang tepat ya untuk menggratiskan pintu tol ketika sudah terjadi kemacetan di atas 1 km?
Iya, ini merupakan salah satu inisiatif yang baik karena untuk mengurai kemacetan, salah satunya permasalahan kemacetan adalah di titik titik.

Jadi dengan memperlancar orang pergerakan di pintu-pintu.
Itu juga bisa mengurangi.
Kemacetan yang signifikan.
Dan ini diprediksi akan
Angkanya lebih tinggi dari.
Mudik sebelum pandemi.
Juga terutama di jalur.
Darat. Jadi Anda melihat sebenarnya.
Bagaimana kira-kira mudik tahun 2020.
Ini? Apakah memang
Memang akan sangat besar sekali.
Antusiasme masyarakat dan.
Kesiapan semua pihak apakah memang sudah maksimal?
Kalau saya lihat.
Sudah jauh-jauh hari.
Pemerintah dan juga.
Kementerian Perhubungan sudah mempersiapkan.
Dan tadi saya dengar sendiri.
Bagaimana manajemen lalu lintas.
Juga sudah disiapkan.
Ganjil genap, kemudian satu arah.
Mungkin saya baru dengar.
Dan juga dari pihak.
Jasa Marga sendiri sudah berkomitmen.
Bahwa pintu tol nanti akan.
Effortnya ini memang sudah.
Tapi nanti dalam pelaksanaannya saya
Dan memang karena apa namanya.
Ke belakang karena COVID itu.
Mungkin ini saatnya antusiasme masyarakat.
Tinggi untuk bisa.
Bertemu dengan keluarganya.
Di kampung halaman. Oke.
Baik, Pak Edi, diskresinya nanti.
Ada di pihak kepolisian.
Tadi Pak Heru dari Jasa Marga.
Mengatakan soal kebijakan.
Di dalam tol.
Dan juga soal skema.
Pembukaan gerbang tol.
Jika digratiskan, jika terjadi kemacetan.
1 km. Sekali lagi.
Mengantisipasi soal itu, Pak Edi, bagaimana?
Dari Korlantas sendiri?
Dengan beberapa skenario kebijakan.
Termasuk soal menggratiskan gerbang tol?
Baik, jadi kesiapan dari Korlantas sendiri.
Kita sudah berusaha untuk
Semaksimal mungkin, Mas.
Kita sudah melakukan sur dari kita melakukan.
Survei, dari kita melakukan.
Rapat koordinasi, dari kita.
Melakukan diskusi sampai dengan.
Kemarin kita menerbitkan surat keputusan.
Bersama berkaitan dengan.
Pelaksanaan one way dan ganjil genap tersebut.
Daripada pemudik semuanya.
Oke, baik Pak Edi, persisnya.
Titik mana saja yang ini.
Bisa jadi atau diprediksi.
Akan menjadi titik titik kepadatan.
Atau mungkin kemacetan?
Baik, untuk potensi-potensi.
Maupun kemacetan, kepadatan.
Yaitu yang pertama untuk di tol itu ada di
Yang kedua ada di exit tol.
Yang ketiga, yang berikutnya ada di rest area.
Yang berikutnya ada.
Apabila ada kerusakan kendaraan, Mas.
Sangat berpengaruh sekali, termasuk yang terakhir.
Mudah-mudahan tidak terjadi, yaitu.
Adanya kecelakaan lalu lintas.
Kita sudah melakukan membuat.
Dan menentukan rekayasa lalu lintas.
Dari mulai pengalihan arus.
Kanalisasi, buka tutup getol, ya.
Kontraflow, one way, penerapan ganjil genap.
Kita menyiapkan juga.
Tim urai kemacetan.
Termasuk juga kita.
Menyiapkan tim kontingensi.
Apabila ada hal-hal yang bersifat emergensi.
Tadi disampaikan juga bahwa.
Kita sudah ada pengendali.
Yaitu untuk terpusatnya ada di MTMC.
Di Poldanya ada RTMC.
Dan di Polresnya ada di TMC.
Nanti semuanya anggota.
Kaposkonya itu untuk memonitor.
Melalui peta digital.
Dan melalui laporan daripada.
Petugas yang ada di lapangan sehingga.
Apabila terjadi sifatnya.
Kepadatan dan dimungkinkan.
Untuk mengarah pada kemacetan.
Anggota bisa melaporkan kepada Kaposko.
Kaposko bisa menggerakkan.
Kembali anggota-anggota yang.
Berada di tempat tersebut untuk.
Baik, Pak Edi, apakah
Sekarang ini ya sudah mulai.
Terlihat ada peningkatan jumlah.
Kendaraan pemudik baik yang
Menggunakan motor atau mobil.
Dari pantauan Korlantas, Pak.
Karena kan mungkin banyak juga yang sudah mulai mudik.
Dari awal atau bahkan juga memang dihimbau.
Oleh pemerintah untuk mudik lebih awal sehingga.
Mengurangi kepadatan di puncak puncak.
Ya baik, di beberapa
Moda transportasi sudah mulai.
Ada peningkatan termasuk juga yang ada.
Ini terus kita pantau terus.
Anggota juga sudah siap.
Sarana prasarana sudah siap, kita terus.
Jasa Marga, dengan Perhubungan.
Apabila nanti melalui jalur arteri.
Dan lain sebagainya.
Yang terpenting pada prinsipnya dari.
Kepolisian dan jajaran.
Kita sudah siap untuk melaksanakan pengamanan.
Demi lancarnya dan amannya.
pelaksanaan mudik dan balik tahun ini.
Oke, baik. Saya ke Pak Edi.
Terakhir, bagaimana dengan
Angkutan barang, apakah ini juga akan terganggu, Pak?
Distribusi logistik dan juga.
Barang dengan pembatasan?
Sepanjang skenario skenario diberlakukan?